Om Irfan dan Jessy udah bohong sama aku.
Aku ngerasa gak nyaman nginep di rumah Irfan lagi.
Maaf semuanya, sepertinya pelajaran hari ini harus berakhir karena saya ada urusan keluarga.
Saya akan memberikan tugas sama kalian semua.
Tolong dibuat simulasi bisnis di buku kalian ada.
ada contohnya di halaman satu ratus enam puluh
Nanti jawabannya langsung kirim ke email saya.
Lain kali aja ya. Saya ada meeting soalnya.
Om Irfan seperti menghindar dari gue.
Aldebaran pasti udah curiga sama saya.
Makanya dia ngajak ketemu.
Saya harus lebih waspada.
Habis ngantar Andin ya, Pak?
Saya pesan minum dulu ya.
tadi saya makan kesel

Berarti sekarang gue pulang ke rumah.
Supaya Andin bisa lihat fotonya Jessica.
Lo udah dapet jawaban dari Bang Iqbal?
Semalam sih ada chat masuk ke handphone gue.
Bilangnya dari Iqbal.
Lu baca aja sendiri.
Tolong lo ke kantor polisi besok.
Atau dia akan menyesal.
Jadi ini maksudnya.
Bang Iqbal nggak bisa keluarin gua dari sini.
Jadi itu Henry.
Kayaknya saya pernah lihat orang itu.
Polisi pernah kirimin ini ke saya.
Ini bagian dari komplotan Iqbal yang menyerang Pak Al.
Dan Jessica yang disebut di chat itu.
Tidak ada urusan. Silakan keluar dari sini. Ya, baik. Baik. Permisi, Pak. Kat. Ya.
Kebawa bawa masalah ini. Sampai tadi ditegur juga sama.
Gak apa-apa, Mas. Aku seneng tahu nyelidikin.
Anda siapa ya? Ah, iya.
Mas yang nemuin handphone saya kemarin kan ya di kafe?
Ya, saya minta maaf sebelumnya.
Karena saya sempat baca chat yang masuk ke HP Anda.
Dari seseorang yang bernama Iqbal.
Kenapa emang?
Saya ada urusan sama dia.
Sebelumnya saya minta maaf ya.
Saya nggak tahu yang namanya Iqbal itu di mana sekarang.
Saya hanya menitipkan pesan Henry ke Iqbal.
Karena Henry di penjara.
Jadi nggak megang handphone. Ya.
Menitipkan ke mana?
Ke pengawal rumahnya Bos Iqbal.
Rumahnya Bos Iqbal.
Mas ada urusan apa ya?
Saya nggak mau ikut campur terlalu jauh.
Pak, Pak, tunggu Pak. Tolong sebentar.
Tolong sebentar ya.
Dan saya janji sama Anda.
Saya nggak akan menyeret Anda dalam masalah ini.
Jawab pertanyaan saya.
Di mana rumahnya Bos Iqbal.
Casa Hollander.
Cuma itu yang saya bisa kasih tahu.
Area rumahnya Om Irfan.
Kok malah bengong?
Itu rumahnya Om Irfan.
Apa mungkin Om Irfan pelaku teror keluarga Alfahri?
Ini terlalu berbahaya.
Untuk masalah ini.
Tadi dia bilang.
Kalau rumah bosnya itu di.
Saya juga gak tahu.
Saya antar kamu pulang ya.
Baru setelah itu saya cari alamatnya.
Kok kamu doang sih?
Kat, kamu kan dicari kakak kamu.
Dan kamu juga harus ke kantor loh.
Saya nggak boleh berhenti menyelidiki soal.
Jessica dan juga Irfan.
Apa aku tanya sama Randy ya?
Randy kan tunangannya Jessica.
Coba aku telepon Randy dulu deh.
Ajakin dia bicara.
Iya, maaf mengganggu kamu.
Kalau kamu ada waktu.
Bu Rosa pasti akan bicara lagi soal Jessica.
Melanjutkan waktu itu.
Tapi saya masih ada urusan yang lain dulu, Bu.
Mungkin setelah itu saya bisa ketemu sama ibu.
Oke kalau gitu.
Gimana kalau lunch di Parisian Cafe?
Oke, thank you so much, Randy.
Makasih, Mas.
Kak, Macam-macam sama adik gua. Kak, jangan emosi dulu dong, Kak.
Kamu ditelepon gak diangkat. Kamu pikir kakak gak khawatir apa sama kamu?
Ya, aku minta maaf, bukan salah Mas Randy kok. Aku yang mau, aku yang nggak mau pulang. Aku mau.
Nemenin Mas Randy nyelidikin soal peneror keluarga Alfahri, Kak. Jadi kalian nyelidikin mengenai
Peneror itu? Iya. Tadi malam kita ngikutin temen si peneror itu ke rumahnya. Terus ceritanya panjang.
Nanti aku ceritain. Mas Randy harus pergi sekarang, dia ada urusan. Lo gak macam-macam sama adik.
Kak, apaan sih negative thinking banget? Kak percaya sama aku.
Ya udah, kalau gue salah gue minta maaf. Dan thanks udah nganterin adik gue ke sini.
Walaupun Catherine lagi sama saya pasti jaga Catherine dengan baik. Udah seharusnya.
Eh, yaudah, kamu cerita itu gimana? Ya udah ya di dalam. Kalau gitu saya permisi.
Sekarang saya harus hubungin om.

Itu Rafael, Pap. Dia itu temannya Elsa. Dulu juga pernah datang ke Harapan Kasih.
Tadi tuh kenapa Jess bisa ketemu dia, gara-gara Jess kan ke toilet. Terus udah kecoa, takut banget. Aku.
Teriak-teriak deh. Eh, dia datang nyamperin, tolongin aku. Kebetulan banget.
Bisa ketemu.
Saya perlu bicara dengan Om. Dan ini sangat penting. Yang mau dibicarakan Randy apa ya?
Oke, kita ketemu di Sunset Restaurant. 1 jam lagi ya.
Alhamdulillah baik. Kamu apa kabar, Kak?
Alhamdulillah baik juga.
Tadi gue ketemu lo sama suami lo di Stanford Coffee.
Iya, katanya suami lu keselak. Makanya dia buru-buru.
Dan gue juga ketemu sama temennya Elsa di sana.
Iya. Siapa?
Temennya Elsa waktu di rumah rehabilitasi yang di Bandung itu loh, Din. Kan dulu gue sempat nemenin Ricky ke sana untuk jengukin Elsa. Makanya gue sempat kenal sama temen-temennya Elsa.
Apa jangan-jangan Kak Rafael ketemu sama Jessica Mirvan?
Kak, kamu tahu nggak ciri-cirinya seperti apa si Jesse itu? Atau kamu ada fotonya nggak?
Maaf, tapi ini tempat duduk saya tadi.
Oh, ini tempat duduk Ibu.
Ntar kita lanjutin. Mohon maaf.
Pas lagi dipegang sama Mas Randy, tiba-tiba ada chat masuk.
Ternyata nama pengirimnya Iqbal.
Dan dia punya teman di penjara.
Kok bisa yang punya handphone itu kenal sama orang namanya Iqbal?
Ini Iqbal yang dimaksudnya peneror itu bener?
Makanya kan kita berdua tuh tadi malam ngikutin orang itu sampai ke rumahnya.
Terus pas paginya dia ke kantor polisi.
Dan ternyata ketemu sama laki-laki yang komplotannya Iqbal.
Terus dapat informasi apa lagi? Ada petunjuk lain?
Mas Randy sih dapat petunjuk katanya.
Bosnya orang itu tinggal di Grande Resident.
Iya, Grand Residence kalau nggak salah.
Kak, aku minta maaf.
Tapi aku mohon jangan negatif thinking terus sama aku sama Mas Randy.
Sorry, kakak terlalu khawatir sama kamu.
Aku siap-siap dulu ya.
Aku mau ke kantor.
Udah makan belum?
Kamu istirahat ya.
Abang pergi dulu.
Kenapa aku nggak boleh ikut, Pa?
Papanya mau meeting.
Mending waktu dipakai buat istirahat.
Ya udah deh.
Yes, istirahat aja, mau nunggu Rena pulang juga, mau main sama dia.
Ya, mati istirahat ya.
Terus nanti kalau Randy udah tiba, suruh masuk ruang VIP.
Ya, saya minta kamu anterin saya driving my car ke Parisian Cafe. Bisa?
Yaudah, kita pergi sekarang.
Eh Al, udah tau belum?
Si Randy itu lagi nyelidikin mengenai si Iqbal.
Orang yang teror keluarga lo.
Randy lagi selidikin peneror keluarga gue.
Kenapa dia nggak pernah bilang?
Enggak tahu gue.
Lo tau dari mana?
Ya, gue tau dari adik gue.
Jadi ternyata kemarin itu Catherine bantuin Randy untuk nyelidikin si Iqbal.
Dan mereka ketemu sama seseorang yang handphonenya ketinggalan.
Dan orang itu temannya si Iqbal.
Dan mereka juga dapat informasi rumah bos Iqbal ada di Grande Resident.
Dan sekarang Randy lagi menuju ke sana.
Iya, Grande Resident.
Dan informasi yang gue dapet sih sekarang cuma itu aja sih.
Kalau lo butuh informasi lebih lengkap.
Mendingan lo coba tanya ke Randy.
Dan kalau butuh bantuan, insya Allah gue bisa bantu.
Di mana kira daerah sini?
Barusan aku lihat mobil mama lewat.
Iya, Mama mau ke Parisian Cafe.
Mau ketemu sama Randy.
Ketemu Randy, mau ngapain?
Mama mau tanya-tanya lebih lanjut.
Tanya lebih detail ke Randy.
Pokoknya kamu gak usah khawatir.
Riza pasti jagain mama.
Kalau memang Bapak.
Udah gak percaya sama saya.
Barusan Angga bilang Randy mau selidiki bosnya Iqbal.
Terus sekarang mama mau ketemu Randy.
Gue harus ketemu Randy tanya soal ini juga.
Obrolan tadi kita kepotong, maaf ya.
Ngajar sih, tapi masih kayaknya setengah jam lagi.
Gimana kalau kita makan siang dulu di kafetaria?
Selamat siang, Pak.
Silakan Pak Randy.
Pak Irfan sudah menyiapkan ruang VIP untuk bertemu dengan Pak Randy.
Pak Irfannya udah datang?
Pak Irfan masih dalam perjalanan.
Mari saya antar.
Ada yang mau dipesan, Pak?
Nggak usah, makasih.
Saya tunggu Pak Irfan aja.
Kalau begitu saya permisi.
Apa cuma perasaan saya aja ya?
Kenapa restorannya sepi banget?
Kak, soal teman Elsa yang ketemu sama lo di Stanford Coffee.
Ingat nggak ciri-cirinya seperti apa?
Atau kakak sempat fotoin nggak?
Orangnya sih cantik, Din.
Dan kalau nggak salah sih, gue pernah foto sama dia.
Biar ada kenang-kenangan.
Bisa cerita sama teman-teman.
Itu pernah foto sama.
Fenomenal sejagat antero.
Raya. Oh, iya. Terus kita mau foto pakai
Kamera siapa? Ya HP kamu lah. Kan kita nggak boleh bawa handphone di sini.
Lagian ribet. Ntar fans Neneng pada telepon mulu.
Satu lagi, satu lagi, terakhir.
Opa tangannya di sini.
Apa sih?
Ih, bagus kita. Cakep, cakep.
Ya kita serasi tahu.
Kirimin dong ke HP Neneng.
Tadi katanya nggak punya handphone.
Punya, tapi HP nenek.
Itu canggih banget.
Jadi kalau mau kirim foto harus pakai gelombang ultrasonik.
Iya. Kita punya foto bertiga tau.
Gue pernah foto sama temen-temennya Elsa.
Tapi bentar ya, gue cari dulu.
Soalnya fotonya udah lama banget.
Tadi gue ketemu sama nih cewek di Stanford Coffee.
Ya ampun iya, ini bener-bener Jesse.
Dan dia juga bilang katanya dia punya sepupu yang ngajar di kampus ini.
Gue sih udah sempet nanya, cuma dia belum jawab.
Selamat siang, Pak.
Pak Randy sudah menunggu di ruang VIP, Pak.
Oke, makasih ya.
Direhabilitasi mana?
Berarti benar, Om Irfan bohong sama aku.
Selama ini Jesse di tempat yang sama dengan Elsa.
Temen gue bilang kalau dia itu punya pacar namanya Adi.
Tapi ternyata pas gue liat fotonya, ternyata pacarnya itu Randy loh.
Saya melihat Pak Randy, dia lagi jalan sama Jessica.
Mungkin Pak Sanusi salah lihat.
Pak Sanusi sangat yakin dia nggak salah lihat.
Berarti benar, Jesse itu temannya Elsa.
Dia adalah Jessy-nya Om Irfan.
Dan kemungkinan besar Jesse adalah sekretarisnya Papa Hartawan.
Jesse adalah Jessica.
Din, lu kenapa?
Kak, aku cabut duluan ya.
Tapi makanan lu belum habis.
Aku masih gak nyangka.
Kok habis lihat fotonya Jesse, mukanya dia kayak gitu sih?
Permisi, mau pesan apa, Bu? Ada menunya?
Baik, bentar ya, Bu.
Saya pesan premium hot tea.
Baik, sebentar ya, Bu.
Mama saya di mana?
Randy udah datang?
Mobilnya belum ada, Pak, kayaknya belum datang.
Wah, ada meeting lagi jam 4.
Rusak lagi.
Kenapa Om Irfan bohong soal Jesse?
Kenapa sih orang-orang di sekelilingku bohong sama aku?
Kamu tahu Elsa dari mana?
Papa yang cerita sama aku, Mbak.
Katanya Mbak Andin punya adik.
Mbak, nanti kenalin aku dong sama Elsa.
Jesse juga bohong sama aku.
Ya Allah, siapa yang bisa aku percaya?
Kenapa semua orang bohongin aku?
Makasih om.
Ada apa nih, Ren?
Kayaknya penting banget.
Saya to the point aja ya, Om.
Saya mau tahu, Om.
Apa Om ada kaitannya?
Dengan semua teror.
Yang menimpa keluarga Alfahri.
Teror keluarga Alfahri.
Kamu jangan asal menuduh saya.
Kalaupun ada teror di keluarga Alfahri.
Di keluarga Alfahri itu ada keponakan saya loh.
Saya nggak mungkin mencelakakan dia.
Coba deh kamu pikir baik-baik.
Tapi saya dengar kabar.
Orang yang meneror keluarga Alfahri.
Bekerja dengan Om.
Ini pasti lagi-lagi Iqbal bikin masalah.
Saya nggak bisa kasih tahu, Om, dari siapanya.
Tapi yang jelas.
Kayaknya informan saya ini sangat yakin.
Dia tahu di mana bos Iqbal tinggal.
Area tempat Om tinggal.
soal tuduhan teror keluarga alvari
kamu jangan asal
kalau kamu belum punya bukti
Tapi saya akan cari buktinya, Om.
Saya nggak nyangka Randy ternyata bisa menjadi ancaman.
Ini semua gara-gara Iqbal.
Dia nggak berhenti-berhentinya bikin repot saya.
Om Irfan memang nyembunyiin sesuatu.
Saya mau ketemu sama Bu Rosa.
Saya akan bahas ini juga sama Bu Rosa.
Saya harus tahu.
Siapa sebenarnya yang salah.
Kan ada buku resep dari Adi.
Masak aja deh.
Masak apa ya yang enak?
Aku lihat bahan dulu deh ada apa di kulkas.
Ah, Mbak Len.
Ini makanan buat aku ya?
Aku belum.
nanti aku akan ambilnya
Nanti aja deh ya.
Ini untuk anak buahnya Bapak.
Anak buah papa.
Pak Berry kan lagi nganterin Reina ke sekolah.
Tapi kalau gue nanti keluar.
Ini makanan buat Bapak.
Jadi Bang Iqbal yang tinggal di sini.
Kok papa nggak pernah cerita ke
Ini proposal budget untuk pembangunan gudang PT Dirgantara Permai.
Ricky datang ke Bandung nemuin Elsa.
Sebenarnya hubungan Elsa sama Ricky gimana sih, No?
Mereka ada hubungan apa?
Padahal di sana kamu udah janji.
Janji untuk gak temuin Ricky lagi.
Kamu sama sekali udah gak bisa dipercaya.
Selalu aja kamu bohong.
Aku sudah tidak punya rasa sama Elsa.
Tapi menyadari kalau aku masih saja dibohongi seperti ini.
Aku merasa terluka.
Bahkan merasa sangat dibodohi.
Kita bahas proposalnya nanti aja ya.
Pandangannya agak kabur lagi.
Mau saya bikin appointment sama dokter?
Enggak, saya gak apa-apa.
Saya duluan ya.
Pak Nino kenapa ya?
Mas Randy kok belum ada kabar ya dari tadi?
Gimana ya penyelidikannya?
Aku.
Kita pulang ke rumah, Pak.
Enggak, kita ke.
Di saat aku merasa sedih seperti ini.
Yang buat aku tenang.
Hanya dengan menatap Rena.
Om Irfan dan Jessy udah bohong sama aku.
Aku ngerasa gak nyaman.
Nginep di rumah Om Irfan lagi.
Sepertinya pelajaran hari ini harus berakhir.
Karena saya ada urusan keluarga.
Saya akan memberikan tugas.
Sama kalian semua.
Tolong dibuat simulasi bisnis.
Di buku kalian ada.
ada contohnya di halaman satu ratus enam puluh
Nanti jawabannya langsung kirim ke email saya.
Saya permisi dulu. Terima kasih semuanya.
Siapa lagi yang bisa aku percaya?
Mendingan aku hubungin papa.
Aku tanya papa sekarang ada di mana.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Pak.
Papa di mana? Papa udah balik?
Belum sayang, Papa masih di Bandung nih.
Rencananya besok setelah Elsa berangkat ke lapas.
Papa sama mama baru kembali ke Jakarta.
Gak apa-apa, aku cuma nanya aja.
Ada apa, Andin?
Kamu lagi ada masalah?
Masalah kamu sama Al gimana? Udah beres?
Belum, Pak, belum beres.
Aku nelfon papa.
Aku kangen, aku pengen ketemu.
Kita ketemu besok ya.
Ya udah, Papa jaga kesehatannya baik-baik di sana.
Aku gak mau tambahin beban pikiran papa.